Ya, Anda masih di Prime News, kita masih membahas topik Indonesia pekan ini.
Yang juga menjadi sorotan publik adalah terkait dengan dugaan adanya aliran dana.
Mengalir ke rekening kasino dari kepala daerah yang ditentukan oleh PPATK.
Nah, pertanyaan saya mau ke Bung Kurnia dulu kalau begitu.
Apakah ini kalau dari teman teman ICW ya melihatnya ketika ada berita ini bagaimana?
Apakah ini sebetulnya sudah modus lama dalam tindak pidana pencucian uang ataupun korupsi?
Atau ini justru barang baru sebetulnya?
Ya, ini sebenarnya menegaskan bahwa korupsi pencucian uang adalah extraordinary crime.
Karena mereka itu adalah kejahatan yang terus-menerus mengikuti perkembangan zaman, teknologi.
Dan pelaku kejahatan selalu berupaya untuk mengedarkan uangnya, menyembunyikan uangnya.
Menyamarkan uangnya dengan berbagai cara, salah satu dengan kasino begitu.
Karena kita meyakini uang hasil kejahatan korupsi itu.
Kalau tidak dirampas oleh penegak hukum.
Akan digunakan untuk membiayai kejahatan lainnya.
Dalam konteks ini kasino, perjudian, dan lain-lain begitu.
Sehingga PR hari ini adalah kerja pusat PPATK untuk men-track rekening kepala daerah yang diduga lebih dari 50 miliar.
Harus diteruskan kepada penegak hukum.
Agar penegak hukum itu bisa menemukan unsur-unsur dalam pasal.
Misalnya KPK unsur-unsur tipikornya begitu.
Agar bisa ditindaklanjuti.
Karena kalau kita melihat dari
Berbagai pemberitaan atau statement dari PPATK.
Kerap kali temuan PPATK tidak ditindaklanjuti oleh penegak hukum.
Jadi harusnya ini menjadi temuan yang harus diteruskan dan harus ditindaklanjuti oleh penegak hukum.
Ini karena ada dugaan tindak pidana pencucian uang dalam case ini.
Tapi ini baru sebenarnya, baru atau justru modus yang lama, Bung Kurnia?
Ya, sebenarnya ini banyak sekali.
Ada model menggunakan money changer.
Ada menggunakan kasino.
Ada yang menggunakan rekening perbankan biasa begitu.
Dan ini menuntut agar ke depan atau PPATK lebih serius lagi.
Men-track rekening rekening yang tidak sesuai dengan profilnya.
Karena kalau kita melihat.
Instrumen kita dalam undang-undang tindak pidana pencucian uang.
Sangat lengkap begitu.
Orang yang menyamarkan bisa kena.
Orang yang menyembunyikan bisa kena.
Bahkan orang yang menerima uang hasil kejahatan.
Bisa dikenakan pasal pencucian uang, yaitu pasal pasif.
Pasal 5 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2010.
Kalau dengan model apa ya, korupsi atau pencucian uang.
Ini kan uang itu dibawa ke luar negeri misalnya.
Atau bermain kasino pura-pura.
Atau bagaimana caranya?
Itu akan sulit tidak dibuktikannya?
Trackingnya justru bisa saja kemudian kalau PPATK betul-betul mau membongkar ini.
Ini betul betul bisa dibuktikan sedemikian rupa.
Ya, sebenarnya tidak terlalu sulit ya.
Kalau misalnya rekening kepala daerah A.
Yang biasanya uang masuk ke rekeningnya hanya 10 juta.
Dan dilihat PPATK, oh kenapa ada uang puluhan miliar masuk rekening itu.
Maka dari itu ketika rekening tidak sesuai dengan profilnya.
PPATK meneruskan ke penegak hukum.
Tinggal penegak hukum melihat apakah uang ini hasil dari korupsi.
Perbuatan melawan hukumnya mana.
Apakah ada konteks kerugian negara atau tindak pidana suap lainnya?
Dan kalau itu ditemukan oleh penegak hukum.
Saya rasa instrumen tadi.
Undang-undang tindak pidana pencucian harus dilekatkan ke yang bersangkutan.
Karena kalau kita melihat undang-undang tindak pidana pencucian.
Ada pasal 77, pembalikan beban pembuktian.
Si orang itu harus membuktikan bahwa uang itu bukan berasal dari hasil kejahatan.
Kalau tidak bisa membuktikan, maka negara bisa merampas uang itu untuk negara.
Karena kan konsep penegakan hukum tindak pidana korupsi kan tidak selesai hanya.
Memidana orang di penjara.
Bagaimana cara aset recovery-nya?
Dengan melekatkan undang-undang tindak pidana pencucian uang.
Dan konteks hari ini kasus ini bisa dijadikan instrumen baru bagi penegak hukum.
Untuk menemukan modus pencucian uang seperti Mas tadi katakan.
Artinya memang kalau kita bicara kasus korupsi.
Modusnya bisa banyak begitu dengan cara-cara yang kemudian justru dengan kasino dan sebagainya. Dan.
Kejahatan korupsi itu pasti sangat erat dengan pencucian uang.
Contoh, orang mendapatkan hasil korupsi.
Pasti dia akan berupaya agar penegak hukum tidak bisa menemukan dengan cara menyembunyikan.
Uang misalnya dapat 5 miliar dia masukkan ke rekening perbankan.
Itu sudah tindak pidana pencucian uang.
Karena dia berupaya untuk menyamarkan, menyembunyikan hasil kejahatannya.
Ini problem di penegak hukum kita.
Karena masih sangat jarang penegak hukum kita memasukkan unsur tindak pidana pencucian uang.
Termasuk KPK sebenarnya.
pantauan icw tiga tahun dua ribu enam belas dua ribu delapan belas
KPK menyidangkan 300-an perkara, tapi hanya 15 perkara saja yang dikenakan pencucian uang.
Itu belum lagi kita melihat polisi dan kejaksaan.
Saya rasa pasti datanya bisa lebih rendah.
Bang Ray Rangkuti, Anda melihatnya bagaimana kalau kemudian kepala daerah
Ini kan kepala daerah ya menurut PPATK.
Rekeningnya diparkir di kasino begitu.
Ini produk yang dipilih oleh masyarakat, lagi-lagi kepala daerah.
Yang terduga kasus hal hal seperti pencucian uang dan juga korupsi.
Anda melihatnya bagaimana sebetulnya?
Nggak ada yang aneh kan?
Bahkan mungkin lebih dari itu kan.
Bisa saja juga uang hasil korupsi dipakai untuk kegiatan kegiatan yang seolah olah bersifat baik gitu.
Tapi kan itu bagian dari pencucian uang.
Ini kan agak bombastis itu karena ada nama kasinonya gitu.
Tapi modus pencucian uang ini bisa terjadi.
Bahkan mungkin untuk kegiatan yang kita anggap secara normatif adalah kegiatan yang baik gitu.
Tapi tahu taunya itu adalah bagian dari modus pencucian uang dari sang koruptor dan seterusnya gitu.
Itu juga pada tingkat tertentu misalnya mengapa koruptor ini ya seolah olah selalu positif juga di mata masyarakat gitu.
Karena begitu banyak uangnya yang dipergunakan untuk aktivitas aktivitas yang seolah olah baik gitu.
Padahal berasal dari sumber hasil dari kejahatan korupsinya kan dan sebagainya gitu.
Nah, itu pertama.
Nah, yang kedua adalah saya lihat ada dua reaksi yang kadang kadang naik, kadang kadang turun.
Yang dari DPR, khususnya dari ketua DPR yang mengatakan tidak tepat itu pengungkapan itu, kan kira kira gitu ya.
Di Depdagri ada suara yang mengatakan tidak tepat, tetapi Menteri Dalam Negeri mengatakan mengapresiasi gitu loh kira-kira.
Jadi saya pikir.
Karena disampaikan ke publik tapi harusnya tidak begitu kan?
Saya pikir harus dikembalikan kembali.
Ketua.
Ketua
Ppatk itu tidak menyampaikan ada kasus.
Dia hanya menyampaikan report tahunan bentuk bentuk apa saja yang ditemukan oleh PPATK, sehingga dengan begitu dia mengatakan ada kegiatan yang selama ini biasa kita temukan, tapi ada mulai gejala modus baru.
Yaitu menyalurkan uang atau menyimpan uang atau mempergunakan uang melalui kasino gitu.
Jadi itu sebetulnya ketua PPATK hanya menjelaskan modus itu, tapi dia tidak memberitahukan bahwa ada kepala daerah.
Orangnya kan kira kira seperti apa, besarannya seperti apa, macam macam.
Jadi oleh karena itu sebetulnya informasi biasa tentang modus-modus yang biasa dilakukan atau sekarang menjadi modus baru yang nggak perlu sebetulnya disikapi secara berlebihan.
Tapi karena kasinonya itu dan kepala daerah.
Ada sebagian dari misalnya ketua DPR mengatakan itu tidak patut.
Kalau ketua PPATK menyampaikan orang per orang, gitu kira-kira kan, kasusnya seperti apa.
Daerahnya di mana, itu jelas masalah ketua PPATK nya gitu.
Tapi kan yang disampaikan oleh ketua PPATK itu hanya modus baru yang mulai kelihatan agak tren.
Di mana kepala kepala daerah menyimpan uangnya, mempergunakan uangnya, atau mencuci uangnya melalui kasino.
Terakhir ke Bung Kurnia, artinya memang ini sekarang tinggal bagaimana kuncinya di PPATK melaporkan ke penegak hukum begitu ya.
Ya, kuncinya sekarang di penegak hukum.
PPATK sudah membuka modusnya.
Bahwa ada beberapa kepala daerah yang diduga mempunyai rekening 50 miliar di kasino.
Dan kalau kita melihat pemberitaan, diketahui bahwa uang itu hanya bisa digunakan untuk bermain kasino.
Dan PR-nya sekarang ada di penegak hukum.
KPK, kejaksaan dan kepolisian harus bisa mengungkap perkara ini.
Dan kalau itu memang ada dugaan korupsinya, saya rasa harus ditindaklanjuti oleh KPK.
Walaupun memang kalau kontekstual hari ini kita pesimis.
pimpinan kpk baru ini akan menunggu
Kita kembali lagi ke KPK kalau gitu kasusnya. Kita.
Kita tunggu bagaimana kemudian semuanya ini diproses.
Tapi yang jelas publik pasti mengawal.
Baik apa pun kasus hukumnya, baik kita tunggu bagaimana taji KPK ke depan.
Terutama juga soal memberantas kasus kasus korupsi.
Terima kasih banyak Bang Kurnia.
terima kasih banyak bang ray sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali dengan informasi terkait dengan Panglima TNI dan juga Kapolri.
Yang memantau persiapan pengamanan perayaan Natal di Kupang, NTT.
Kami akan segera kembali usai jeda.